Yang kita tahu dikenal dengan Agni sempat tidak mau menempuh jalur hukum.
Terus sekarang menempuh jalur hukum dan sekarang sudah damai begitu kabarnya ya.
Tapi polisi menyatakan penyidikan terhadap kasus dari Agni dan juga HS ini tetap berjalan.
Seperti apa, Kang, kelanjutannya kalau kedua belah pihak ini sudah damai?
Karena kita ikutin media, jadi datanya media kan, bukan ngeliat asli.
Yang tahu kan penyidik kepolisian, kan dugaan perkosaan.
Kalau memang perkosaan dalam tanda quote and quote ya, itu tindak pidana umum.
Tindak pidana biasa, bukan delik aduan.
Jadi apa pun prosesnya harus jalan.
Jadi kalau sekarang ada mediasi dan sebagainya, nggak ada. Perkara dalam tanda petik dugaan perkosaan.
Itu tindak biasa, bahkan nggak ada laporan pun penegak hukum harus wajib memproses.
Soal sekarang ada dalam tanda petik damai, itu hal yang meringankan.
Tapi tindak pidananya sudah sempurna, bahasa hukumnya full paid.
Jadi tindak pidananya ada dugaan perkosaan, itu harus diproses, harus sampai ke pengadilan dibuktikan.
Walaupun sekarang damai penyelesaian apa pun namanya.
Selama tindak pidana itu terkategorinya delik biasa, bukan delik aduan, harus diproses.
Jadi sekarang kalau ada istilahnya damai atau apa pun bentuknya, tetap perkaranya harus jalan.
Jadi kalau sekarang ada penyelesaian di luar pengadilan terhadap tindak pidana.
Biasa, apalagi dalam tanda.

kalau yang kecuali itu delik aduan misalkan penghinaan jina adalat ada hal lain
Yang kecuali itu delik aduan, misalkan penghinaan, jinah, ada.
Ada pengaduan dari orang-orang kan boleh, tapi kalau dugaan perkosaan.
Itu deliknya harus tetap diproses sampai kapan pun.
Kalau dia misalkan minta maaf, penyesalan, itu hanya hal yang meringankan.
Tapi prosesnya harus berujung di sidang pengadilan.
Sepanjang pihak penyidik kepolisian menemukan bukti bahwa tindak pidana itu selesai gitu.
Oke, jadi kesepakatan damai antara pelaku dan juga korban ini kan dilakukan.
Melalui jalur yang non litigasi begitu atau diselesaikan secara internal di UGM.
Jadi.
Dalam pandangan hukumnya, Kang, penyelesaian kasus ini tidak bisa?
Penyelesaian tindak pidana tidak bisa diselesaikan di luar pengadilan.
Untuk perkara dugaan perkosaan, misalkan apa pembunuhan, korupsi, penggelapan, penipuan ya.
Jadi tindak pidana tidak bisa diselesaikan di luar pengadilan.
Kecuali atau menyangkut anak ya, anak bisa ada penyelesaian.
Tapi kalau yang dewasanya kayak dugaan perkosaan, misalkan cabul, pelecehan seksual.
Ya itu harus selesainya di meja litigasi, di meja pengadilan, bukan di non litigasi.
Oke, meskipun ada SP3, Kang, atau surat penghentian penyidikan.
Kalau sp 3, sp 2 dari polisi dan jaksa itu kewenangannya.
Kalau sekarang misalkan polisi menyatakan bahwa ini kurang bukti.
Maka dihentikan penyidikan ya kita hormati itu kewenangan kepolisian ya.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.